Dan Partai Golkar mengusung Bupati Purwakarta Dedi Mulyadi untuk berlaga di Pilkada Jawa Barat tahun depan.
Deddy diusung menjadi gubernur atau wakil gubernur.
Ketua Bidang Koordinator Pemenangan Pemilu Golkar Nusron Wahid mengatakan ada tiga opsi koalisi.
Pertama, koalisi dengan PDI Perjuangan.
Kedua, koalisi dengan PKS, PAN, dan Demokrat yang mengusung Deddy Mizwar.
Atau berkoalisi dengan Nasdem, P3, PKB yang mengusung Ridwan Kamil.
Golkar memberikan waktu hingga 8 Januari 2018 untuk Deddy.
Yang juga menjabat Ketua DPD Golkar Jabar untuk menentukan koalisi dan merancang beragam simulasi.
Apakah maju sebagai gubernur atau wakil gubernur?
Sedang berkomunikasi dengan tiga kekuatan ini. Ya kan, pertama dengan Demokrat berarti Deddy Mizwar, kedua dengan koalisi Nasdem PKB P3 berarti adalah dengan Ridwan Kamil, yang ketiga dengan PDIP. Berarti kalau dengan PDIP kita ada stok antar carian. Dengan koalisi yang tadi.
PKB, P3, PA, Nasdem berarti dengan Ridwan Kamil. Kalau dengan Demokrat berarti dengan Deddy Mizwar.
Kuncinya adalah tetap dengan Deddy Mulyadi, karena ketua partai.
Ya, semua mungkin, semua mungkin.
Politik semua mungkin.
Ini untuk Jawa Barat pasti akan ada kejutan-kejutan.
Pokoknya akan ada kejutan-kejutan di Jawa Barat dan dalam waktu tempo yang sangat singkat dan tepat.
Nanti akan pada saat yang tepat akan kita usulkan dan kita munculkan.